Petugas gabungan dari Polda Jawa Timur, Kejati Kejari Kabupaten Pasuruan.
Dinas Kesehatan, Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi.
Serta Satpol PP Jatim melakukan sidak ke tempat praktek pengobatan alternatif.
Ningsih Tinampi di Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur, Rabu pagi.
Sidak ini dilakukan dalam rangka pengawasan dan pembinaan.
Terhadap praktik pengobatan alternatif milik Ningsih Tinampi.
Pembinaan kami, pengawasan kami, dan pengendalian terhadap viralnya pengobatan Ibu Ningsih.
Jadi tugas kami datang ke sini adalah menggali bagaimana metode pengobatan.
Bagaimana kondisi lapangan, pasien-pasiennya.
Meskipun sempat menyita perhatian pasiennya.
Ningsih Tinampi mengaku senang dan tidak keberatan atas kedatangan para petugas tersebut.
Ini gimana nanggapinya?
Nggak masalah.
Seperti diberitakan sebelumnya,
Ningsih Tinampi mengaku mampu memanggil nabi dan malaikat.
Pernyataan tersebut ia unggah di kanal YouTube dan banyak menuai komentar.
Dari ormas dan tokoh agama.
Usai viral dan mendapat teguran.
Ningsih Tinampi pun sudah meminta maaf atas pernyataan kontroversialnya tersebut.
Irsya Priyongko, Pasuruan, Jawa.
Timur. Kata-kata Bu Ningsih cuma satu.